Kita masuk ke informasi yang pertama, pemirsa, banjir merendam 3 kecamatan di Kota Samarinda.
Lebih dari 1.000 jiwa terdampak banjir, sebagian dari mereka telah mengungsi, sebagian lain masih bertahan di rumahnya.
Ya, banjir juga memutus akses sejumlah jalan.
Warga yang ingin ke bandara setelah mudik Lebaran harus menggunakan mobil milik polisi untuk bisa melewati banjir.
Dengan cara seperti inilah polisi mengevakuasi warga yang akan meninggalkan kota Samarinda.
Warga yang akan kembali ke tempat asal setelah mudik Lebaran ini.
Diangkut dengan kendaraan double garda untuk melewati banjir dengan ketinggian 50 hingga 1 meter.
Menuju ke Bandara Aji Pangeran Tumenggung Pranoto Samarinda.
Selain membantu warga yang ingin menuju bandara dengan menghentikan setiap kendaraan.
Petugas kepolisian juga mengoperasikan truk angkut anggota untuk mengangkut penumpang.
9.45. 9.45. 10.45. 10.45. Ini tahu kalau tadi banjir sini? Belum.
Menurut polisi, banjir telah membuat sejumlah akses jalan terputus.
Akibatnya terjadi penumpukan kendaraan di sejumlah tempat.
Membantu masyarakat terutama yang harus ke bandara karena ini terputus.
Sepanjang Jalan dari Panjaitan, Mugirejo, terus sampai Simpang Mampang.
Jadi sudah putus nih.
Ya, terputus karena.
Kedalaman sudah ada yang mendekati 1 meter untuk kedalaman air.
Jadi kita membantu untuk evakuasi.
Terutama untuk warga yang mengungsi dari rumah dan maupun ya, masyarakat yang akan ke bandara.
Dampak banjir juga dirasakan di bandara.
Banjir yang mengepung kota Samarinda membuat keberangkatan sejumlah pesawat.
Mengalami penundaan akibat menunggu penumpang tiba.
Hujan yang terjadi Sabtu hingga Minggu dini hari.
Membuat daerah terdampak banjir di Kota Samarinda meluas.
Jika sebelumnya banjir hanya terjadi.
Di Kecamatan Samarinda Utara, kini menyebar di tiga kecamatan di Kota Samarinda.
Yaitu Kecamatan Sungai Pinang, Samarinda Utara, dan Samarinda Ulu.
Sedikitnya ada 10.300 jiwa terdampak banjir.
Banjir kali ini dinilai sebagai yang terparah sejak 10 tahun terakhir.
Sebagian warga pun kini mulai mengungsi.
Baru kali ini ya. Kalau biasa cuma di bawahnya aja.
Dia sampai lutut, sekarang naik sampai kasur, biar kasur juga basah.
Hingga Minggu malam, petugas Basarnas dan relawan terus mengevakuasi warga.
Yang terdampak banjir dengan menggunakan perahu.
Lantaran air di kawasan ini cukup dalam, yaitu mencapai 1,5 meter.
Selain itu, di kawasan ini seluruh aliran listrik juga dipadamkan karena membahayakan.
Untuk malam ini Basarnas Samarinda beserta relawan gabungan Samarinda.
Kita masih mengadakan evakuasi terhadap korban banjir ini.
Terutama di Jalan Pemuda 3 ini ya.
Jadi masih warga masih membutuhkan evakuasi.
Tapi sebagian juga ada yang masih bertahan.
Mengingat mungkin dia mempertahankan barang-barangnya.
Dan tim ini juga mungkin tetap melanjutkan ke jalan.
Karena posisi air makin meninggi ya.
Sekarang udah mencapai 100 cm.
Sementara itu sebagian warga menolak dievakuasi.
Mereka memilih bertahan di dalam rumah dengan membuat tempat yang lebih tinggi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.